Momen ini terlihat saat Richard mulai masuk ruang sidang.
Belasan fans Richard yang seluruhnya didominasi perempuan dewasa ini langsung memanggil nama Richard.
Selain memanggil nama, dengan kalimat bercanda, di antara mereka juga melontarkan kalimat mengajak Richard ke Lampung untuk makan kemplang.
Bahkan ingin menculik Richard untuk dibawa pulang ke kampung.
Awalnya Richard tidak menanggapi, tapi terus-terusan dipanggil, Richard tak dapat menahan untuk tertawa dan menoleh ke arah fansnya.
Keriuhan ruang sidang oleh fans juga membuat tim kuasa hukum Richard dan tim jaksa penuntut umum tertawa melihat momen tersebut.
Para fans Richard datang dari kota yang berbeda-beda.
Mereka mengaku datang ke Jakarta untuk bisa melihat idolanya secara langsung.
Icat agak kamari kuah. Cat, nengok lagi dong, Cat. Icat.
Suka apanya dari karakter Richard?
Apa yang kamu suka?
Ya karena kejujurannya.
Kejujurannya, terus ya ganteng juga.
Pada sidang yang digelar Rabu 28 Desember,
Terdakwa Richard Eliezer kembali hadir sebagai terdakwa.
Untuk mendengar keterangan ahli yang meringankan.
Oleh jaksa penuntut umum.
Richard didakwa ikut melakukan dugaan pembunuhan berencana.
Terhadap Brigadir Nofriansah Yosua Huta Barat pada 8 Juli 2022 lalu.
Selain Richard, empat orang ikut jadi terdakwa.
Termasuk atasannya Ferdy Sambo bersama istrinya Putri Candrawathi. Teddy Zuhari.